Bang, tapi Bang, romannya gede-gede oon, Bang. Tenang aja, Bang. Ingat, kalian bertanding harus
Jujur, tidak ada yang bisa curang. Ingat, bertanding tidak boleh pukul bagian belakang, bawah pusar.
Ngerti nggak lo? Nggak ngerti. Lo ngerti nggak? Oke. Jen, Jen, lu tenang aja. Dia nggak bakal bales.
Lu. Oke, lu lawan aja terus ya. Bener. Bener. Bener.
Menyewa seorang petinju itu harus pakai pulos, pulos, pulos. Mana mampu? Ngomongnya aja gede.
Ingat dong, posisi kedudukan aja pembantu pembukat. Mak, asal tahu aja ya, Mak.
Nih, Ella biasanya gaji di mana-mana tuh nilainya dolar, dolar. Tapi di rumah
Emak doang nih dibayar pakai rupiah, rupiah. Ini Indonesia, Indonesia. Pergi nggak? Pergi, pergi. Siapa takut lawan emak? Pergi, dasar. Itu anak ke mana sih? Dasar. Pak Demang, Bu, gimana ya Bu? Saya belum dapat orang nih buat ngelawan tinjunya emak nih.
Petinju kan kudu orang yang keker banget.
Ini masalah pamor lu lah. Biar hujan badai, samudra luas, gunung tinggi.
Lu kudu tetep maju. Gila, Pak Demang kayak sajak aja ngomong begitu.
Pak, tapi kira-kira siapa ya, Pak? Orang yang bakal jadi tim suksesnya Ella?
Nih, Pak. Aduh, kudu pakai duit kan, Pak, kalau nyewa orang, Pak. Saya agak gablok duit.

jajan jajan jajan
layar layar begitu loh
jajan jajan jajan
Ya.
Kayak petinju itu tuh.
Ayo.
Yes.
icuk sugiarto kali
ternyata aku pernah ngajak
kagak ada lawan nih
Jadi lu kagak usah takut.
Siapa yang berani lawan aku?
Bang, tapi Bang, romannya gede-gede oon, Bang. Tenang aja, Bang. Ingat, kalian bertanding harus
Jujur, tidak ada yang bisa curang. Ingat, bertanding tidak boleh pukul bagian belakang, bawah pusar.
Ngerti nggak lo? Nggak ngerti. Lo ngerti nggak? Oke. Jen, Jen, lu tenang aja. Dia nggak bakal bales.
Lu, oke, lu lawan aja terus ya. Bener. Bener. Bener. Bener. Oke. Jen, lu pasti bisa, Jen. Iya. Oke, lawan, lawan. Siap.
Aduh, gue bingung nih besok buat ngalahin emak. Pokoknya emak harus kalah.
Loman ngelamun, ngeloman ngelamun. Mendingan kamu get out, ngundurin diri aja, karena nggak bakalan menang.
Kagak bisa, Mak. Pokoknya di dalam kehidupan dunia WLA tidak ada kamusnya buat mundur. Maju tetap maju.
Merdeka! Merdeka, merdeka. Kamu belum tahu ya, jangan meremehkan saya. Siapa yang nggak kenal saya?
Hah? Emak dari Sabang sampai Merauke, dari Jakarta sampai Surabaya, siapa yang kenal
Belum makan nih, Mak.
Ah, elah curang banget dah mainnya.
Keluar apa masuk?
Ya, gua tidur sama nyamuk dan di kebun.
Cium palanya, cium.
Dan saudara-saudara sekalian.
Jadi yang jadi ketua Posyandu Gang Dangdut tahun ini adalah.
lu menang mak
Pak Gino kagak sadar kali ya.
Sama palanya udah licin kayak begitu.
Mak, lah, sama.
Ngapa jadi tepar begini?
Ma, bangun, Ma, bangun.
Bini lu pingsan.
Biarin aja dia mau pingsan kek.
Klenger, antepin aja.
Aduh, Mak, kenapa begitu begini?
Ya, sebentar Maria Mercedes.
bukan bukan bukan
gua aja dah
Kita jual aja.
Gua aja dah.
Kok pada hilang ya?
Kok aku nggak ada yang bangunin sih?
Pulang aja sendiri aku.
Untuk memenangkan pertandingan lomba dangdut besok ya.
Eh, yang ikut itu kan muda-muda.
Katanya si Ella juga ikutan tuh.
Ini.